Ya, saudara, tiga kendaraan terlibat.
Ya, Saudara, pagi ini kita terhubung dengan Joko Setijowarno.
Wakil Ketua Masyarakat Transportasi Indonesia.
Dan kita akan membahas mengenai arus balik yang saat ini masih terjadi di beberapa titik.
Terutama di tol Trans Jawa dan di berbagai jalur arteri.
Selamat pagi.
Dengan Fadli di Breaking News Kompas TV, Pak Joko.
Pak Joko, tanggapan Anda mengenai arus balik kali ini, Bapak?
Ternyata masih banyak sekali warga-warga yang saat ini berbondong-bondong untuk balik ke ibu kota.
Ya, itu mungkin sesuai dengan prediksi juga kan ada peningkatan itu ya.
Jadi kalau total orang bergerak pada saat musim Lebaran itu.
Yang bergerak ya, bergerak itu tidak harus dia mudik.
Pokoknya dia bergerak antar kota dekat-dekat juga.
Itu sekitar 193 juta dibandingkan dengan lalu peningkatan 50%.
Jadi mesti ini ada peningkatan.
Seperti halnya di mana di Merak yang tahun lalu lancar.
Tahun ini antisipasi sama dengan tahun lalu ya tentunya berbeda.
Apalagi untuk minat menggunakan angkutan umum tinggi.
Namun ketersediaannya juga tidak sebanding dengan minat itu.
Berarti paling nggak hari ini atau besok sudah lebih aman, lebih menurun.
Jadi ini juga ada efeknya kalau kemunduran-kemunduran itu diberikan.
Ya Pak Joko, tadi dari laporan jurnalis Kompas TV, sebenarnya dari pihak kepolisian juga sudah menyiagakan beberapa jalur alternatif.
Tapi nampaknya masih ada pengendara yang belum mengetahui jalur itu.
Ini karena kurangnya sosialisasi apa dari pihak pengendara sendiri ini yang ingin mampir-mampir untuk membeli oleh-oleh, Pak Joko?
Ya, memang sejak pandemi itu informasi-informasi mengenai jalur alternatif itu masih kurang.
Fokusnya memang di jalan tol karena pada saat itu kan karena pandemi.
Jadi lebih pada kendaraan.
Pribadi, sementara kendaraan kendaraan pribadi juga dibatasi.
Nah, sebelum, katakanlah sebelum tol terhubung itu, kita masih banyak melihat jalan-jalan alternatif juga diberitakan.
Nah, ini fokusnya jalan tol, nampaknya agak melupakan jalur alternatif tadi, arteri namanya ya. Padahal jalur arteri itu sebenarnya juga membantu kelancaran.
Kecuali kalau arteri katakanlah Jakarta Cikampek itu memang berbeda dengan arteri.
Tapi kalau yang lainnya masih memungkinkan, sehingga ketika dia masuk ke Jakarta, fokusnya akhirnya masuk ke jalan tol.
Makanya sebaiknya jalur-jalur non tol Jakarta Cikampek itu sudah mulai diperbaiki.
Sehingga kalau ada seperti ini bisa digunakan sebagai alternatif juga.
Seperti halnya Pantura umpamanya gitu kan.
Nah, ini yang dilupakan untuk jalur Jakarta Cikampek.
Bahkan dibangun juga tol lagi di sebelahnya.
Mestinya tidak harus tol, tapi arteri.
Dirinya jadi diperbaiki, dibenahi gitu ya.
Ya, Pak Joko, kemarin juga sempat terjadi kemacetan di jalur kontraflow.
Dan kemacetan ini nampaknya terjadi dikarenakan banyaknya kendaraan yang kehabisan bensin yang masuk ke kontraflow.
Inilah susahnya kalau kendaraan pribadi kan berharap mereka mau taat dari awal.
Benar-benar harus siap dengan kondisi fisik, kondisi kendaraan, termasuk BBM juga.
Jadi kontraflow mungkin jangan panjang-panjang, Mas.
Sesuai dengan antar rest area itu 20-25 km, ya udah sepanjang itu aja.
Jadi kalau ada sesuatu ya apa harus mencari bahan bakar dan sebagainya.
Atau dia mau istirahat itu tidak begitu jauh.
Saya nggak tahu nih panjangnya berapa kontraflow ya.
Saya sarankan sepanjang itu aja cukup.
Area itu aja dicarikan seperti itu.
Saya lihat kontraflow ini juga menjadi tidak nyaman.
Saya menyarankan 40 lah.
Jadi juga diberitahu kalau mudik itu nggak mungkin lancar.
Apakah pemerintah menyiapkan juga?
Perbaikan public transport di daerah itu penting.
Kenapa masyarakat masih banyak menggunakan pribadi?
Mereka bilang kalau kami sampai di kampung halaman mau naik apa gitu kan.
Nanti akan ada penertiban.
Itu juga nggak bakal menyelesaikan masalah.
Bagaimana membuat Transjakarta itu di daerah gitu kan.
Meskipun kita tahu kemampuan fiskal daerah tidak seperti Jakarta.
Pusatnya berapa akan memberikan itu.
Nanti makin tahun makin parah juga kondisi di jalan raya gitu.
Dan pasti nanti kewalahan juga pemerintah gitu kan.
Kontraflow pun hari ini akan diperpanjang.
Hingga hari ini pukul 12 siang.
Nah, menurut Bapak masih perlukah?
Juga menjadi pembelajaran bahwa banyaknya kendaraan yang berhenti di pinggir jalan.
Yang membahayakan pengendara lain, Pak?
Ini mungkin digunakan juga lah.
Kendaraan yang sudah mau mendekati.
Pagi hari melihat saya di Semarang itu masih sepi sepi aja.
Ya, rata-rata kalau kemarin mereka paling nggak berangkatnya ya.
Ada dari Ciamis dan sebagainya lewat jalur selatan.
Juga menumpuk di sana ya.
Mesti setiap tahun trouble-nya di Jakarta Cikampek.
Arterinya juga jarang digunakan.
Ya, ke depan harus diperbaiki jalur-jalur yang.
Tapi memang memberikan jalur.
Sebesar apa pun diberikan tidak bakal mencukupi.
Menyediakan public transport ini untuk.
Di dalam perkotaan perdesaan itu juga harus bagus.
Itu ada angkutan lanjutannya.
Nah, itu tidak terjadi di daerah.
Nah, bagaimana itu juga diciptakan di daerah.
Di Tol Jakarta Cikampek.
Wakil Ketua Masyarakat Transportasi Indonesia.
Selain gerbang tol Jakarta Cikampek,
Tapi justru penumpukan dan kemacetan.
Hanya terjadi di tol Jakarta Cikampek.
Ada penurunan kecepatan di situ.
Apalagi Lebaran seperti ini.
Kalau memang mau lancar.
Dari Jakarta sampai ke Jawa Tengah lah itu.
Jadi sudah beberapa tahun yang lalu ya.
Termasuk juga tadi sosialisasi yang masif untuk kontraflow.
Kebiasaannya di jalan non tol itu lancar.
Justru kecepatan 60 itu terlalu tinggi.
Halnya kalau ada rest area seperti itu.
Sehingga ada waktu jeda untuk istirahat.
Ya, untuk masuk ke jalur yang biasa.
Ini mungkin evaluasi lah sebagian untuk bagaimana untuk ke depannya.
Tapi kata kunci angkutan umum itu mestilah.
Di banyak negara juga mudik sama ya.
Tapi memang angkutan massalnya harus gencar.
Gencar untuk dikembangkan terus.
Bisa juga kalau kontraflow ke depan.
Nah, kalau bisnya jadi tertarik kan.
Itu didahulukan sehingga orang, ah, saya.
Di daerahnya pun harus diperbaiki angkutan umumnya.
Kemudahan seperti itu. Itu yang.
Jangankan pas mudik tadi saya bilang.
Di hari biasa pun setiap hari kalau kata siang.
Itu sekitar jam-jam apa jam.
Bagaimana Pak? Seperti mungkin kereta api.
Pesawat, dan juga kapal, Pak?
Lancar lah, alhamdulillah tahun ini kan.
Tidak terjaga. Artinya yang.
Itu yang selalu terjadi dan itu lokasi-lokasi.
Mudik gratis kapal laut cukup menarik.
Ya, di tengah tiket pesawatnya.
Tetapi pemerintah memberikan alternatif kapal laut.
Nah, itu seperti dari Batam ke
Beberapa pelabuhan itu menuju ke Pulau Jawa.
Kemudian dari Sulawesi ada yang ke NTT.
NTT ini kan memberikan.
Kita meniru Pemprov Sumatera Selatan.
Beberapa daerah itu mereka melakukan mudik lokal.
Seperti Kalimantan Selatan, Kalimantan Tengah.
Antar kota kabupaten yang ada di situ.
Nah, kalau Sumsel ini antar kabupaten di situ.
Kemudian kereta mereka subsidi juga.
Ditambah ada mudik lokal.
Mudik gratis yang antar provinsi.
Sumatera, bahkan ke Jawa.
Nah, hal-hal seperti ini biasanya.
Pusat pun bisa semuanya penyeberangan, biar tidak banyak.
Kami tahun lalu sudah menyarankan bagaimana.
Diperbanyak bis dari Jabodetabek atau Jakarta.
Menuju setiap ibu kota.
Kabupaten yang ada di Lampung.
Karena kami melihat ketika penyeberangan memang sudah bagus.
Dipisahkan antara sepeda motor.
Dengan roda 4 ya.
Ke atas, sepeda motor ke Ciwandan.
Tapi itu kalau tahu di sana kondisi malam luar biasa.
Antriannya di luar sebelum masuk ke buffer zone itu cukup panjang juga.
Mulai jam 12 ke atas gitu, panjang sekali.
Ya, awalnya pelayanannya cuma 30 menit, lama-lama.
Ketimbang kalau ya jadikan satu sama Merak.
Tinggal bagaimana memisahkan angkutan barang.
Angkutan barang jangan sebagian dijadikan satu dengan.
Ya, tapi jadi pisah hanya kalau lewat Banjarnegara.
Karena di Banten ada 3 pelabuhan.
Ada Ciwandan, kemudian Merak, sama Bojonegara.
Hal yang sama ada juga di Lampung.
Ada Pelabuhan Panjang, ada Pelabuhan Bakauheni.
Jadi BPJ dengan Bojonegoro berpartner aja seperti itu.
Sekalian juga memperbaiki akses Merak ini.
Meski Pelabuhan Merak itu lebih sempit ya sebenarnya.
Ketika masuk itu ada aktivitas lokal.
Beda halnya ketika di mana di Bakauheni.
Aktivitas lokalnya tidak pada akses jalan masuk.
Ya. Kemudian bagaimana calo-calo tiket itu hilang.
Ya, meskipun berjarak 44 km pembelian.
Tapi kan dengan teknologi HP kan.
Dia nggak, bukan jarak fisiknya diperhitungkan.
Kemudian bagaimana pengaturan di dalam.
Sampai sekarang itu ada namanya pengatur truk atau Petro.
Itu juga sangat mengganggu sebenarnya lalu lintas seperti itu.
Itu harus dibenahi juga, harus dihilangkan seperti itu.
Jadi benar-benar orang yang punya kepentingan.
Itu berada di dalam wilayah pelabuhan.
Seperti halnya dulu orang bebas masuk stasiun kereta.
Kan tidak boleh ketika mau berangkat.
Hanya orang yang punya tiket aja yang boleh masuk. Nah,
Buatlah seperti itu. Dan saya kira bisa kok. Dulu PT Kereta Api juga tidak tiba-tiba seperti suatu proses.
Mesti ada yang suka tidak suka yang biasanya mengantarkan sampai dengan kata sekarang.
Setelah lama-lama edukasi-edukasi, akhirnya mereka menyadari.
Dan yang penting konsisten, ya bisa seperti ini.
Moda kereta api bisa, kenapa lainnya tidak bisa?
Ya, dengan bagusnya kereta api ini.
produk produk kereta api ketika pesawat tidak ada pertemuan malam di jalan
kereta api mengambangkan apa ya kelas kelas kereta yang orang yang punya kereta api ini
Kereta api mengembangkan kelas kelas kereta yang.
Orang bisa istirahat seperti tidur di hotel dan sebagainya.
Itu juga ternyata turut dikembangkan oleh bus juga.
Nah, dengan terhubungnya jalan tol ini yang dulunya bus-bus akap itu.
Malam hari ya, dari Jawa Tengah, Jawa Timur, sekarang pagi hari juga sama.
Pilihannya. Sisi positif begitu, ada double decker, ada sleeper bus dan sebagainya.
Nah, tapi memang ada sisi negatifnya yang dulunya.
Ada bis-bis bubur ekonomi di Pantura, sekarang hilang.
Karena kalau ditanya saya kami ke Kuningan ya.
Itu 80% dia tahu tanya, ini bisnya lewat tol atau tidak.
Nah kalau nggak tol dia nggak mau, dia cari tol akhirnya Pantura Jabar.
Coba dilihat itu cari Bisbumanya sudah tidak ada lagi.
Ekonomi lah katakan itu nggak mau lagi.
Beroperasi di sana. Akhirnya apa? Ya travel gelap yang muncul.
Jadi travel gelap ini bukan hanya pas Lebaran ini loh.
Setiap hari itu ada. Mungkin jumlahnya itu ratusan bisa ribuan juga itu.
Karena bergerak dari selatan. Karena apa ya?
Keburukan dari sudah tidak ada lagi angkutan pedesaan.
Mereka itu berangkat dari desa-desa yang mereka bekerja di Jabodetabek.
Dan mungkin seminggu sekali pulang, itu cukup banyak juga.
Nah, jadi kalau ingin membenahi travel club, ya.
Itu yang pertama, bagaimana mendekati pelayanan sampai ke pedesaan.
Kita lihat Kabupaten Wonogiri itu saya kira di sana nggak ada angkutan plat hitam.
Karena bis-bis akap dari Jakarta sampai Kota Wonogiri masih melanjutkan lagi sampai.
Setiap kecamatan yang ada di Wonogiri.
Jadi setiap kecamatan Wonogiri itu punya.
Terminal tipe C. Sampai di sana.
Saya sudah masukkan selama jaringan jalannya.
Dan rekomendasi itu sebenarnya sudah diberikan.
Ketika kami itu melakukan riset untuk angkutan.
Kasat mata juga tahu kok. Itu sering.
Kalau kendaraannya bukan Grand Max.
Meskipun kita tahu adalah travel yang bentuk lain, tapi jarang.
Iuran pajak dan sebagainya, dan point to point.
Dalam hal keselamatan dan.
Sebagainya. Nah, seperti ini memang.
Kemudian bagaimana setelah itu.
Saya kira menzolimi juga.
Beraktivitas di kota-kota.
Buat masyarakat di desa juga gitu ya.
Atas penjelasannya dan sudah bergabung.
Wakil Ketua Masyarakat Transportasi Indonesia.